Kita ke ibu kota Jakarta, kawasan Tanah Abang kembali menjadi sorotan.
Setelah disebut kembali kumuh oleh Ketua DPRD DKI Prasetyo Edi Marsudi.
Trotoar jalan dipenuhi oleh pedagang kaki lima.
Sementara pembangunan Skybridge belum juga rampung.
Pedagang kaki lima atau PKL menjadi salah satu persoalan yang dianggap.
Sebagai biang kemacetan dan kesemrawutan di Tanah Abang, Jakarta Pusat.
PKL kerap menempati trotoar yang seharusnya diperuntukkan bagi pejalan kaki.
Trotoar didominasi PKL yang menjual pakaian.
Bahkan ada juga yang nekat berjualan di bawah lorong pembangunan Skybridge.
Akibatnya, akses pejalan kaki terganggu.
Dari sekitar 2,5 meter lebar trotoar,
Hanya sekitar 1 meter yang bisa dipakai untuk berjalan kaki.
Selain itu, keberadaan PKL juga menghambat pengerjaan jembatan yang sedang berlangsung.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menolak berkomentar.
Tentang pernyataan Ketua DPRD DKI Prasetyo Edi Marsudi.
Yang menyebut kondisi pasar Tanah Abang saat ini.
Kumuh. Enggak komentar. Lagi? Iya, soal pernyataan Tanah Abang tak terurus itu penjelasan dari Pak Anies seperti apa? Tanya sama Pras saja.
Pada era Gubernur Joko Widodo yang diikuti Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Pedagang direlokasi ke Pasar Blok G.
Namun pedagang banyak yang mengeluhkan jika lokasi itu sepi pembeli.
Gubernur saat ini, Anies Baswedan, justru memberikan satu ruas jalan.
Di depan stasiun.
Abang bagi PKL.
Ke depannya para pedagang akan diberi tempat di Skybridge yang sedang dibangun.
Namun penyelesaian pembangunan Skybridge mundur dari target.
Awalnya, Skybridge ditargetkan selesai pada 15 Oktober, namun meleset.
Target kemudian dimundurkan menjadi 9 atau 10 November.
Namun hingga kini pengerjaannya masih belum selesai.